Pernyataan bahwa anggota TNI yang juga mantan atlet bola voli putri nasional Serda Aprilia Manganang adalah laki-laki.
Diungkap Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa.
Setelah menjalani tes yang dilakukan oleh tim dokter RSPAD pada 3 Februari lalu,
Serda Aprilia Manganang yang sebelumnya dikenal sebagai atlet bola voli putri.
Dinyatakan berjenis kelamin laki-laki.
Berdasarkan hasil tes urologi, Manganang lebih memiliki organ kelamin laki-laki.
Dan tidak ada organ internal jenis kelamin wanita.
Berdasarkan pemeriksaan hormonal, peraih tiga gelar atlet bola voli putri terbaik Proliga pada 2016, 2017, dan 2019 tersebut.
Dilihat dari pemeriksaan urologi, ternyata bahwa Sersan Manganang.
Jenis kelamin laki-laki.
Dan bahkan tidak ada organ-organ internal jenis kelamin wanita.
Saat ini Manganang menjalani perawatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Dan akan menjalani corrective surgery.
Selain itu, Angkatan Darat juga akan membantu mengurus perubahan administrasi.
Kependudukan Serda Aprilia Manganang.
Juga saya berterima kasih kepada para dokter yang sudah membantu saya. Saya sangat bahagia, Bapak, selama 20 tahun. Saya
Menunggu keinginan saya dan akhirnya.
Tahun ini bisa tercapai gitu, Pak.
Sebelumnya, Aprilia Manganang sangat dikenal di dunia atlet bola voli internasional.
Aprilia sempat menjadi sorotan.

Sosoknya yang mirip dengan seorang pria.
Aprilia Manganang yang lahir pada 27 Maret 19.
Di Tahuna, Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara.
Pernah meraih medali perak SEA Games tahun 2017.
Dan perunggu di SEA Games tahun 2013 dan 2015.
Aprilia akhirnya pensiun dari dunia atlet.
Setelah aktif sebagai prajurit TNI Angkatan Darat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.